Ya, memang berkaitan dengan demo yang akan terjadi besok ini.
Ya, kalau kita lihat ya berbagai tokoh negara saling berkomunikasi dan juga saling berbicara.
Memberikan statement begitu ya, yang mudah-mudahan tentunya bisa menjadi sebuah panutan ya.
Yang membuat pada akhirnya rakyat menjadi tidak terprovokasi, lebih tenang.
Dan juga demonstrasinya bisa berjalan dengan tertib dan juga tidak menimbulkan kericuhan ya.
Ya, mungkin itu ya. Jadi kuda-kuda yang akhirnya menjadi viral.
Tadi kita juga sudah dengarkan ya, sampai Lebaran Kuda unjuk rasa pasti akan tetap ada.
Namanya juga negara demokrasi kan, kita semua bebas untuk berbicara.
Nah, tadi ada hal menarik memang yang menjadi sorotan pada pidato mantan Presiden Republik Indonesia ke-6.
SBY Rabu kemarin. Kalimat Lebaran Kuda menjadi ramai diperbincangkan terutama di dunia maya.
Nah, sebenarnya banyak yang mempertanyakan maksud Lebaran Kuda dalam kalimat tersebut sebenarnya apa sih?
Ada yang berpikir bahwa ini lebih kepada aksi unjuk rasa.
Yang terus ada sampai kapan pun, karena kan Lebaran Kuda kan memang tidak akan pernah ada.
Jadinya tidak akan pernah selesai begitu.
Nah, kalau kita lihat tentunya statement ini mengundang berbagai macam komentar.
Dari figur publik seperti misalnya Adi MS yang menulis selain berita menyejukkan tadi.
Hari ini banyak yang ngakak lihat meme tentang kuda. Kuda pasti senang. Hari ini ada wacana Lebaran Kuda.
Akhirnya. Wah, kalau ini janji Lebaran kuda ya, nanti jadi kejadian.
Selanjutnya ada akun Doro Kakung.
Yang menulis sampai Lebaran kuda bakal tetap begini.
Ada juga yang menggunakan sebagai percakapan.
Kapan ya kita teleponan lagi? Dijawab nanti aja deh Lebaran Kuda.
Pasti sering digantungin nih.
Selanjutnya, ada yang mengucapkan tanggal 4 November bakal ada Lebaran Kuda.
Mohon maaf lahir batin ya.
Terakhir ada yang menulis, jadi mau tidur kapan nih?
Buka tutup FB, Path, Instagram, Twitter, gitu aja terus sampai Lebaran kuda.
Ya, itu dia.
Netizen memang bebas ya, namanya juga sosial media.
Semua bisa kita ungkapkan di sana, asal jangan hate speech itu lagi.
Iya, betul sekali. Ya, ini namanya sosial media ya.
Di mana batas-batas memang sedikit agak melonggar di sini.
Kata-kata sering dikomentari.
Tapi kita sama-sama tahu bahwa maksudnya adalah bahwa jangan sampai demonstrasi besok.
Sekali lagi kita terus ungkapkan kepada Anda pemirsa.
Jangan sampai ricuh dan juga massa agar tidak terprovokasi ya.
Dengan demonstrasi yang akan terjadi besok itu.